Gubernur Papua Lukas Enembe mendapat sanksi akibat secara tanpa izin ke Papua Nugini pada akhir
Maret lalu. Lukas mengaku saat itu ia ke Papua Nugini untuk kepentingan berobat. Lukas bepergian
Lewat jalur darat dari Jayapura menuju Vanimo, Papua Nugini. Mendagri Tito Karnavian mengatakan
Lukas memang sempat menelpon sepulangnya dari Papua Nugini. Namun sampai dengan saat ini belum
Ada pengajuan izin. Tito juga menegaskan Kemendagri tidak pernah menolak pemberian izin bagi kepala
Daerah ke luar negeri untuk berobat asalkan sesuai prosedur yang telah ditetapkan. Apa kepentingannya.
Berobat dari Kemendagri tidak pernah menolak kepala daerah, bukan hanya Papua, semua kepala daerah yang mau berobat termasuk luar negeri.
Ya, tidak pernah kita tolak. Nah, sampai hari ini Pak Gubernur tidak pernah mengajukan izin kepada
Kemendagri, enggak pernah. Ya, padahal cukup beliau kalau memang urgent sekali komunikasi sama saya.
Surat menyusul. Sebagai otoritas yang memberikan izin, setelah itu surat menyusul. Berdasarkan peraturan
Surat Kemendagri tahun 2019, Kepala
Daerah baik gubernur maupun bupati dan wali kota yang ingin melakukan perjalanan keluar.
Negeri minimal harus mengajukan izin di atas 10 hari sebelumnya. Tim CNN Indonesia.